Yang jongkok, pintunya ditutup tapi nggak dikunci.
Ah, ada-ada aja.
Kang Murad berangkat sekarang aja.
Nunggu Pipit dulu sebentar.
Pintunya dikunci dari dalam.
Kamu dari mana?
Jam segini baru pulang.
Besok pulang sekolah.
Kamu dari mana jam segini baru pulang?
Tadi Bapak udah nanya.
Mama punya pertanyaan yang lain nggak?
Ampun, jalan macet.
Ceu Edo minta ampun sama saya.
Bukan minta ampun.
Saya jadinya terlambat.
Saya sih nggak masalah Ce Edo terlambat.
Nggak tahu deh kalau Kang Mus.
Udah cepat masuk.
Maaf Kang Mus, macet.
Ngalangin si Edo yang mau masuk ke dalam.
Bukan, jalanan macet.
Jadinya saya datangnya terlambat.
Bandung kalau pagi bukannya udah biasa macet.
Gak kalah sama Jakarta.
Kenapa Ceu Edo nggak berangkat lebih pagi?
Bukan, saya bangunnya pagi sebelum sholat subuh.
Habis sholat kenapa nggak langsung berangkat?
Saya harus nyuci dulu, terus masak buat suami sama anak.
Ya udah masuk.
ya udah masuk
ya udah masuk
ya udah masuk
Maaf.
ya udah masuk
ya udah masuk
ya udah masuk
maaf cee si saya terlambat
Kok gak marah?
Sehari ini mau saya marah?
Enggak, cuma mau tahu aja kenapa Cesi nggak marah.
Soalnya barusan Kang Mus pasti udah marah.
Udah jelek ya, Jang?
Kalau menurut saya enggak, masih lumayan.
Tapi udah lama saya nggak beli sepatu.
Akang mau beli sepatu?
Karena udah lama gak beli sepatu.
Bukan karena butuh sepatu baru.
Saya mau beli sepatu, nggak peduli merek.
Yang penting modelnya cocok, warnanya cocok, ukurannya cocok, harganya juga cocok. Beli sepatu.
Tempat Jupri aja, Kang. Produk lokal, kualitas bagus, harga murah, made in.
Jam segini udah buka? Biasanya udah. Oke. Esi, Akang mau mandi. Ya. Mau mandi mau mandi.
Aja tuh, nggak usah bilang-bilang. Tangan Akang bisa bersihin semua bagian badan.
Mulai dari kepala, leher, pundak, tangan.
Dada, perut, sampai kaki. Tapi nggak sampai kalau harus bersihin punggung sama pinggang. Terus?
Bantuin. Nggak perlu. Dinding kamar mandi.
Punggung sama pinggang Akang nempel ke dinding. Terus gini.
Nasi goreng spesial.
Bukan cuma dikasih telur, tapi ada irisan-irisan daging ayamnya.
Dipakein pete juga, komplit spesial.
Dipakein garam enggak?
Mau bantuin, Mak?
Emak mau jadi mandor aja.
Cuma mau ngawasin, nggak mau bantuin.
Udah gak selera.
Bukan gak ngehargain istri, Akang.
Neneng udah capek-capek bikinin nasi goreng spesial buat Akang.
Dipakein telur, daging ayam, bakso, sosis, pete, gak dimakan sama Akang.
Mau pergi ke mana?
Ke tempat si Jupri.
pulangnya jangan kemana
Pulangnya jangan lupa bawa martabak.
Si Jupri tukang sepatu, bukan tukang martabak, Mak.
Terserah dia tukang apa.
Pokoknya nanti kamu pulang harus bawa martabak.
Akang mau pergi?
Kan kamu lagi marah.
Biar Nining lagi marah, Akang tetap harus pamit.
Akang harus menghargai istri.
Mau pergi jangan langsung pergi aja.
Hati-hati di jalan.
Jangan ngamen sekarang, pasar masih rame.
Masih banyak pembeli, pedagang masih sibuk.
Udah ada yang laku?
Mungkin karena masih pagi.
Iya, Kang. Baru juga jam 10.
Maaf, Akang ada apa ke sini?
Sengaja ke sini atau cuma mampir?
Saya sengaja ke sini mau nanya kabar Taslim.
Saya ke jalur angkot dulu.
Kalau Akang suka, bawa aja.
Saya mau beli, bukan mau minta.
Masa sama Akang saya jual beli?
Kalau.
Nggak kamu jual, nggak boleh saya beli.
Rayam, rayam, rayam.
Ledang, ledang, ledang, ledang.
Royong, royong, royong.
Ledang, ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang, ledang.
Siapa yang ngebantai Cecep?
Tapi saya curiga dari pihak yang sama.
Dengan orang yang ngeroyok kamu.
Bos, saya sudah boleh ngamen?
Tapi jangan ngamen di lapak yang lagi ada pembelinya.
Ya udah sana. Terima kasih, Bos.
Sering pulang ke Bandung kan?
Minimal seminggu sekali.
Sehari dua hari di sini.
Kemarin sih suka kelihatan sedih.
Gak tahu ada masalah apa.
Kalau ada apa-apa sama keluarganya di Sumedang.
Ini mah enggak.
Ditanya ada apa juga gak jawab.
Kayaknya sih ada masalah sama pacarnya.
Kamu harusnya nggak usah cemburu.
Teh Ani kan masih saudara keluarga Kang Bahar.
Teh Ani memang masih keluarga Kang Bahar.
Tapi dia perempuan.
Terus masih single.
Tapi akunya kan udah gak single.
Udah punya kamu.
Tapi kamunya setia enggak?
Kamu mau jadi apa?
Besok aku mau ke sana.
Mau dimasakin apa?
Aku mah percaya.
Kamu masak apa aja pasti enak.
Oh, ya.
Terserah aku aja ya.
Udah dulu ya.
Aku harus jemput Kiara di sekolah.
Udah dulu ya.
Aku dipanggil Teh Kirani.
Teh Kinasi mau ke sini.
Lagunya Eis melulu. Akang mau lagu apa? Lagu apa aja, terserah. Jangan terserah. Saya jadi bingung. Apa ya? Ah.
Lama. Gimana perkembangan hubungan kamu sama Prita? Udah layu. Ayo sebelum berkembang. Sempat berkembang, tapi.
Sebelum benar-benar berkembang, udah keburu layu. Ya PHP aja ya, pemberi harapan palsu. Lagu pemberi.
Harapan palsu itu yang gimana? Masa nggak tahu? Coba Teteh contohin dulu. Saya nyanyi. Ya. Yang
Ngamen siapa? Saya. Kok saya yang disuruh nyanyi? Buat contoh aja. Gak mau. Kalau nggak dicontohin,
Gimana saya bisa? Kalau nggak bisa, ya udah sana. Sebelum kamu gila, lupain aja Prita. Cinta itu.
Sebetulnya nggak buta. Mana mungkin seorang Prita mau sama kamu.
Banyak temennya yang tampangnya lebih keren dan pekerjaannya lebih keren. Kamu itu udah tampang.
Cuma pas-pasan, kerja juga cuma jadi security. Dunia kamu sama dunia dia berbeda. Saya memang.
Nggak tahu diri, jatuh cinta sama dia. Saya mau berhenti ngejar dia. Mungkin memang harus begini.

bila memang harus berhenti mencari kejadian tapi prita tetap ada dalam jiwa
Bila memang harus berpisah, aku akan tetap.
Setia, bila memang ini ujungnya, kau kan tetap ada di dalam jiwa.
Tak bisa ku teruskan, dunia kita berbeda. Bila memang ini ujungnya, kau kan tetap ada di dalam jiwa.

Urusan apa? Ah, kamu.

Di dalam atau di luar?
Di luar kantor, di dalam kafe.
Punya perasaan suka itu normal, wajar.
Tapi sukanya juga harus normal, harus wajar.
Sekarang kan belum waktunya makan siang.
Tapi aku udah lapar.
Tadi pagi bangun kesiangan.
Buru-buru berangkat ke kantor.
Gak sempet sarapan.
Kenapa nggak minta temenin aku?
Yaudah, kalau gitu kamu ke sini aja sekarang.
Aku masih di rumah di Bojong Soang.
Perjalanan ke sana 1 sampai 1,5 jam.
Belum lagi harus mandi.
Begitu sampai sana, kamu udah pulang.
Yaudah, kalau gitu kamu gak usah ke sini.
Bang.
ya kusereksin lima aside tersebut
eh terserah yang wow
Kamu lihat apa?
Matahari sudah sampai setengah atau belum?
Kalau sudah sampai tengah, berarti sudah jam 12.
Kalau sudah jam 12 berarti waktunya makan siang.
Belum sampai tengah.
Sepertinya matahari jalannya lambat.
Saya sudah lapar, tapi belum sampai tengah.
Kalau lapar bilang aja.
Nggak usah ngomongin matahari.
Syukur kalau kamu mengerti mah.
Ada apa, Bos?
Kalau nggak makan.
Kamu itu gampang lapar.
Terus makan jam berapa aja.
Habis makan, nanti kita ke apotek.
Beli obat cacing buat kamu.
Bos belum pulang?
bapak temen dua
Aku mau ke rumah.
Aku
Saya udah kenal Unang.
Kamu ganti nama jadi Jenggo?
Mudah-mudahan bisa jadi obat stres.
Dia ayam pelung yang saya beli dari Cianjur.
Tadinya sambil piara anjing.
Si Jenggo, bukan saya.
Cepat kamu elak.
Mau ngambil daun.
Buat lap si Jenggo.
Jangan ngerusak pohon.
Jangan buang sampah sembarangan.
Yang penting kita nggak buang sampah sembarangan.
Cari tempat sampah.
akan aku hajar nggak
dia mainin apa

Ini.
dua jenis diri punya
jangan bisa kesekutuannya
ini kue buat emak
Beli di Jupri.
Jupri kan jualan sepatu, bukan jualan kue.
Saya beli sepatunya di tempat lain.
Kenapa nggak beli di Jupri?
Saya udah ke sana.
Ada sepatu yang saya taksir.
Tapi masalahnya sepatunya nggak dia jual.
Terus saya nggak boleh beli.
Kalau nggak percaya, telepon aja dia.
Kamu masih jualan sepatu?
Berarti sepatu kamu dijual.
Tadi Kang Mus ke sana.
Mau beli sepatu?
Kata Kang Mus.
Sepatunya nggak kamu jual.
Terus kamu nggak boleh beli?
Maksudnya bukan begitu.
Kalau Kang Mus mau, ambil aja.
Masa sama Kang Mus saya jual beli?
Tadi saya mau kasih sepatu gratis.
Tapi Kang Musnya malah marah-marah.
Sepatu saya dilempar.
Terus dia pergi.
Ya udah, nanti saya jelasin ke Kang Mus.
Maksud Jupri, bukan sepatunya nggak dijual.
Bukan Kang Mus nggak boleh beli.
Jupri mau ngasih gratis.
Saya memang bukan orang kaya.
Tapi juga nggak melarat-melarat amat.
Masih mampu beli.
Gak mau ngarepin sepatu gratis.
Saya nggak mau mentang-mentang dia menghormati saya.
Terus seenaknya aja mau yang gratis.
Si Jupri usahanya masih ngerayap.
Saya nggak mau bikin dia susah.
bikin dia susah
Mama dengar motor kamu datangnya dari tadi.
Kok kamu baru masuk?
Ngobrol dulu sama Ujang.
Mana pesanan emak?
Emak pesennya martabak, bukan kue begini.
Martabaknya nggak ada.
Di Jakarta aja banyak yang jual martabak Bandung.
Masa di Bandungnya nggak ada?
Mus tadi nyari-nyari.
Emak gak percaya.
Emak cuma minta beliin.
Bukan minta dibeliin mobil.
Masa gak dikasih?
Mus mau pergi lagi.
Mau nyari martabak.
Pit.

itu bet ga bisa gitu raddy
ekonomi yuk kamuat
udah sampe ya participate
Mertua itu orang tua kita juga.
Berarti emak akang juga.
Udah gak ada.
Akang pengen selalu.
Yang belum sempet.
Tapi emak gak mau tahu.
Bubun sudah aktif lagi.
Akang gak usah balik lagi ke terminal.
Kalau Akang nggak balik lagi ke terminal.

Kerja apa?
Apa.
Akang pernah bilang.
Mau jualan oleh-oleh.
Kalau itu jadi.
Rencana Akang tempatnya juga di terminal.
Nggak seperti yang sekarang.
Akang belum ada modal.
Taslim sudah sembuh.
Tapi nggak bakal cepat-cepat balik lagi ke sini ngurus parkir.
Dia mau nyari orang yang nyerang dia buat balas dendam.
Saya udah ngelarang dia.
Tapi kalau urusan yang begini.
Dia nggak bakal bisa dilarang.
Kenal semua orang yang bisa dibayar buat ngajar orang.
Ya kenal semua.
Saya nyari orang yang pernah ngajar saya.
An.
Taslim harus dicegah.
Kita sedang menghindari perang.
Harus kita cari sebelum jadi masalah.
Pintunya ditutup, tapi nggak dikunci.
Ah, ada-ada aja.
Kang Murad berangkat sekarang aja.
Nunggu Pipit dulu sebentar.
Lain kali kalau jongkok pintunya dikunci dari dalam.
Iya, biasanya juga saya gitu.
Tadi mah buru-buru, telat sedikit aja bisa kacau.
Orang yang kamu suruh mengacaukan Pipit sudah kamu suruh mengamankan diri?
Sudah kamu cek lagi?
sudah kamu cek lagi
Mudah-mudahan dia lari keluar kota.
Biar nggak terlacak.
Terus HP-nya dimatiin juga buat itu.
Kalau saya mau ganteng, harus pakai sepatunya di muka.
Ya enggak atuh, Kang.
Kok pulangnya cepet?
Pulang telat dimarahin, pulang cepet ditanyain.
Coba kamu lihat sepatu baru Bapak. Bagus nggak?
Saya tahu kalau saya bilang biasa aja, apalagi saya bilang jelek, pasti akan kecewa.
Harusnya kamu jujur, biarpun bakal bikin kecewa.

Kantor kolong jembatan.
Kalau kamu sudah tahu, nggak perlu dibahas.
Sengaja berkunjung untuk menjaga hubungan baik.
Masih jualan cilok?
Selain itu, saya punya bisnis baru.
Sore pulang jualan cilok, saya jualan kerudung.
Dari rumah ke rumah.
Kamu jualan kerudung?
Tapi itu iseng iseng aja.
Bantu bantu bisnis kecengan saya.
Sudah laku berapa kerudungnya?
Udah laku semua.
saya mau setol
saya mau setol
Lah.
saya mau setol
saya mau setol
Saya mau setor.
Sekalian mau ngambil kerudung lagi.
Ya, saya belum produksi lagi.
Soalnya kemarin baru ngecek kakak Ubed sama kakak Junaidi.
Penjualannya agak macet.
Gimana usaha percopetan kamu?
Anak buah tiga.
Tapi nggak ada yang bisa diandalkan.
Penghasilan mereka nggak pernah banyak.
Tapi lebih sering minim.
Aku kayaknya gak bakat jadi copet deh.
Tiap kali mau nyopet, deg-degannya kenceng.
Aku takut nanti tiba-tiba jantung aku copot.
Kalau aku bukan takut jantung copot.
Tapi takut ketahuan waktu nyopet.
Yang lain tahu.
Terus habis deh aku.
Kalau bukan karena perjanjian harus jadi anak buah bos saeb selama 1 tahun.
Sekarang aku udah gak nyopet lagi.
Terus sekarang kita harus gimana?
Saya belum tahu harus gimana.
Tapi sempat kepikiran buat bikin kontes pencarian bakat jadi copet.
Terus nanti yang menang gabung ke manajemen saya.
Belum kepikiran buat insap aja.
Negeri ini akan kehilangan salah satu contoh orang yang pekerjaannya tidak perlu dicontoh.
Saya juga mengkhianati cita-cita saya untuk meramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Nanti saya coba narik stok yang ada di Kak Ubed sama Kak Junaidi.
Biar Kak Fadli bisa jualan lagi.
Nih, makan cilok dulu.
Saya ke sini bukan mau makan cilok.
Ini cuma semacam keramah tamahan tuan rumah.
Kak Ubed kerudungnya udah kejual berapa?
Boleh diambil sama Kak Fadli tiga.
Soalnya kerudung yang ada di Kak Fadli udah kejual semua.
Nanti diambil sama Kak Fadli ya.
Terima kasih, Kak Ubed.
Gak ada apa-apa.
Kak Junaidi kerudungnya udah kejual berapa?
Boleh diambil sama Kak Fadli tiga?
Soalnya kerudung yang ada di Kak Fadli udah kejual semua.
Terus kerudung yang tiga saya antar ke rumah kamu.
Nanti diambil Kak Fadli aja.
Terima kasih, Kak Junaidi.
Kerudung kamu baru kejual sedikit.
Masih ada enam.
Yang tiga mau diambil lagi sama Dija.
Kita senasib, prestasi jualan kita rendah.
Saudara-saudara sekalian, jangan sedih karena prestasi penjualan kerudung rendah.
Mungkin jualan kerudung bukan bakat kalian.
Kita sudah berkumpul kembali di sini.
Junaidi mantan bos saya.
Ubed orang yang saya temukan bakat istimewanya sebagai copet.
Dan saya satu-satunya orang dari masa lalu yang masih bertahan hingga masa kini dalam kegiatan yang penuh dengan tantangan.
Kita sudah dipertemukan kembali oleh nasib.
Mari kita bersatu kembali seperti di masa lalu.
Mari bersama-sama kita ramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Sí.
Barang siapa mendengar assalamualaikum, maka dia harus menjawab waalaikumsalam.
Itu bukan orangnya. Iya. Mau ke mana?
Mau saya hajar.
Sekarang. Halo. Saya butuh.
Bantuan.
Bubur berapa orang?
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.